Pernikahan putra bungsu Presiden Joko Widodo, Kaesang Pangarep dan Erina Gudono.
Akan dilangsungkan mulai tanggal 8 Desember 2022 hingga 10 Desember 2022 di Yogyakarta.
Acara dimulai pada tanggal 8 Desember berupa semaan atau membaca Al-Quran.
Kemudian pada 9 Desember mulai memasang black KTP.
Dilanjut prosesi midodareni pada malam harinya.
Semuanya dilaksanakan di rumah mempelai wanita Erina Gudono.
Sedangkan untuk acara prosesi adat ngunduh mantu.
Menurut Gibran Rakabuming Raka, kakak kandung Kaesang Pangarep yang juga wali kota Solo,
Akan digelar di kediaman orang tua mereka, Joko Widodo.
Di Sumber, Kecamatan Banjarsari, Solo pada tanggal 11 Desember pagi hari.
Setelah itu, kedua pengantin dan kedua orang tuanya akan dikirap menuju Pura Mangkunegaran
Dari Loji Gandrung menggunakan kereta kuda.
Yang diperkirakan menempuh waktu sekitar 1 jam perjalanan.
Di Pura Mangkunegaran,
Keluarga Presiden Joko Widodo akan menggelar acara tasyakuran.
Dengan mengundang beberapa tamu.
Baik masyarakat umum maupun tamu undangan VIP dan VVIP.
Awalnya prosesi adat ngunduh mantu direncanakan digelar di Loji Gandrung.
Namun akhirnya dilakukan di rumah.
Menurut Gibran, rumah dinas Wali Kota Solo.
Loji Gandrung bisa dimanfaatkan warga Solo untuk segala kegiatan.
Namun untuk acara ngunduh mantu adiknya,
Loji Gandrung hanya dipakai sebagai lokasi.
Start kirap kereta pengantin.
Untuk start kirap ya, itu aja kok.
Ya. Tapi memang selama ini Loji Gandrung itu merupakan rumah dinas wali kota yang
Ya, tidak saya tinggali tapi ya.
Tapi untuk kegiatan warga, kegiatan keagamaan.
Siapa pun boleh di sini gratis.
Minta makan, minta disupport catering pun siap kan.
Memang ini untuk siapa-siapa bisa.
Termasuk untuk mengunduh mantu siap, tidak masalah gitu, Mas.
Ya, intinya untuk semua kegiatan.
Warga bisa.
Kalau besok cuma untuk start kirap, Mas.
Untuk apa? Untuk start kirap aja ya.
Nah, untuk acara ngunduh mantunya sendiri?
Acara-acara upacara-upacara adatnya di rumah.
Oh, di rumah.
Mengutip kisah sejarah Loji Gandrung dari situs resmi Cagar Budaya Kemendikbud,
Bangunan ini sudah ada sejak masa penjajahan Belanda.
Dahulu, bangunan tersebut merupakan kediaman dari Johannes Augustinus de Sence.
Yang menikah kedua kalinya dengan keluarga Keraton Solo.
Yakni saudara perempuan Sunan Pakubuwono IV pada 1819 bernama Raden Ayu Cokrokusumo.
Setelah sepeninggal keluarga Desence karena bangkrut,
Loji Gandrung diduga diambil alih oleh pemerintah Belanda.
Ada juga yang mengatakan Loji Gandrung diambil oleh Keraton Solo.
Loji Gandrung terletak di Jalan Brigjen Slamet Riyadi nomor 200.
Kelurahan Penumping, Laweyan, Solo.
Bangunan berusia lebih dari 100 tahun tersebut bergaya neoklasik Eropa yang masih kental.
Yang menarik, atap sirap kayu yang menutup seluruh bangunan membentuk segi lima.
Di bagian depan setelah teras terdapat ruangan-ruangan.
Ruang sisi kiri merupakan ruang pertemuan.
Sedangkan ruangan sisi kanan ialah tempat tidur yang dikenal dengan Ruang Soekarno.
Sebab Presiden Soekarno.
Kerap menggunakan ruangan ini.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.